Kita beralih ke informasi selanjutnya, ratusan petugas dari suku Dinas Kebersihan Kabupaten Kepulauan Seribu, Jakarta.
Membersihkan sampah di perairan Muara Angke, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Sampah tersebut diangkut melalui jalur laut menggunakan perahu fiber, kemudian dipindahkan ke truk sampah.
Untuk kemudian dibuang ke TPST Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Dengan alat seadanya, ratusan anggota tim Oranye dari suku Dinas Kebersihan Kabupaten Kepulauan Seribu.
Membersihkan sampah di area hutan mangrove di perairan Muara Angke, Jakarta.
Awalnya sampah diangkut menggunakan 4 unit perahu fiber, kemudian dipindahkan ke truk sampah.
Untuk dibuang ke TPST Bantar Gebang, Bekasi.
Menurut Kepala Suku Dinas Kebersihan Kepulauan Seribu, Yusen Herdiman,
Tumpukan sampah ini sudah terlihat sejak Februari lalu.
Namun pihaknya baru bisa melakukan pembersihan karena terhambat gelombang tinggi.
Yang menerjang perairan ini sejak sebulan terakhir.
Diperkirakan proses pembersihan memakan waktu hingga seminggu mendatang.
Makanya ini yang jadi permasalahan adalah di hulunya.
Imbauan kami, tolong masyarakat jangan membuang sampah di sungai, di kali.
Karena nanti hilirnya ke laut juga.
Perlu adanya edukasi kepada masyarakat agar perilakunya berubah.
Karena secanggih-canggihnya sarana prasarana.
Kalau perilaku masyarakatnya tidak berubah, akan terjadi hal-hal seperti ini.
Hari kedua pengangkutan sampah di pesisir Muara Angke, Jakarta Utara.
Jumlah petugas lebih banyak dari hari sebelumnya.
Selain itu, proses pembersihan hari ini juga dibantu satu alat berat.
Ada sekitar 300 petugas gabungan yang berasal dari wilayah Jakarta Utara,
Dan Kepulauan Seribu yang melakukan pembersihan tumpukan sampah di Muara Angke.
Jumlah ini lebih banyak dibandingkan kemarin yang hanya sekitar 90 petugas.
Selain membersihkan, dibantu satu alat berat MPV berjenis backhoe.
Dengan pengerahan petugas lebih banyak dan ditambah alat berat.
Ditargetkan jumlah sampah yang diangkut hari ini.
Akan melebihi total sampah yang dikumpulkan kemarin sebanyak

kita akan mencari informasi dari jepang
Untuk mengetahui seperti apa aktivitas pembersihan lautan sampah ini,
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Yang saat ini berada di Muara Angke, Jakarta.
Reza, bagaimana dengan aktivitas mengangkut sampah?
Karena tadi dikatakan sudah ada alat berat backhoe yang siap bisa menampung.
Dan mengangkat sampah lebih banyak pada hari ini.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya Yuda, hari ini proses pengangkutan sampah di pesisir Muara Angke, Jakarta.
Sudah dilakukan sejak pukul 8 pagi tadi.
Dan hingga sekarang sendiri sudah ada 3 ton sampah yang diangkut.
Menuju ke TPST Bantar Gebang.
Dan memang petugas yang diterjunkan pada hari ini sendiri.
Memang lebih banyak dibanding petugas dari hari kemarin.
Jika kemarin ada 90 petugas, maka pada hari ini ada 300 petugas gabungan.
Dari Kepulauan Seribu, dari Jakarta Utara, dan juga dari Dinas Tata Air.
Dan selain itu juga jumlah sampahnya sendiri.
Kemarin sendiri kami dapatkan data dari Kepala.
Sudin Lingkungan Hidup Kepulauan Seribu.
Ada 19 ton sampah yang diangkut.
Maka dengan hari ini jika ditambah dengan alat berat.
Amfibi berjenis backhoe sendiri.
Maka diperkirakan hari ini akan dapat mengangkut lebih banyak lagi sampah.
Dan tadi sendiri di tayangan sebelumnya.
Dikatakan ditargetkan pengangkutan sampah ini.
Akan berlangsung sekitar satu minggu atau selama sepekan.
Namun sepekan itu dilakukan jika kondisinya masih seperti kemarin.
Yaitu masih menggunakan tangan kosong.
Namun untuk sekarang sendiri sudah dibantu dengan adanya alat berat.
Maka kemungkinan penyelesaian waktu pengangkutan sampah ini sendiri.
Akan lebih singkat lagi begitu, Yuda.
Dan juga nantinya ketika kondisi ini bersih.
Atau ketika tumpukan sampah ini sudah tidak ada dan sudah menjadi lumpur.
Maka nantinya lokasi ini akan dijadikan tempat penanaman mangrove.
Untuk dikembalikan lagi fungsi ekologisnya.
Sehingga nantinya juga tanaman mangrove ini diharapkan dapat membantu.
Menahan abrasi pantai di Laut Jakarta, Yuda.
Iya Reza, kalau dikatakan tadi.
Kemarin memang terkendala dengan minimnya alat untuk mengangkat sampah.
Karena manual ya, menggunakan pasukan oranye maupun tim gabungan.
Tapi apakah juga ada kendala mengenai ketinggian air?
Karena salah satu kendala ketika melakukan pembersihan adalah gelombang tinggi.
Di kawasan Muara Angke sendiri.
Bagaimana dengan kondisi saat ini, Reza?
Ya Yuda, untuk kondisi saat ini sendiri memang berlangsung normal.
Artinya gelombang tidak terlalu tinggi dan juga tidak terlalu surut.
Dan memang salah satu penghambat dari pengumpulan sampah di kawasan Muara Angke ini.
Adalah faktor cuaca, Yuda, karena kemarin sendiri pengumpulan sampah ini
Dihentikan sekitar pukul 3 atau pukul 4 karena cuaca buruk, yaitu cuaca hujan.
Akibatnya pengumpulan sampah sendiri dihentikan.
selain itu juga faktor penghambatnya
Faktor penghambatnya adalah dari tingginya air.
Jika air ini surut, maka kapal fiber yang merupakan yang bertugas untuk mengangkut sampah.
Menuju ke dermaga ini tidak akan bisa merapat karena kapal fiber ini memiliki baling-baling.
Sehingga itu akan sangat rawan sekali.
Dan juga gelombang tinggi juga menyebabkan menjadi penghambat karena jika gelombang tinggi berdatangan.
Maka kapal fiber yang harusnya merapat di tempat ini.

Tidak dapat bersandar untuk mengambil sampah.
Itulah beberapa penghambat yang menjadi kesulitan dalam mengambil sampah di kawasan ini.
Namun kondisi hingga siang ini berlangsung normal, cuaca juga cerah.
Dan juga air tidak begitu surut dan juga tidak ada gelombang yang besar, Yuda.
Ya, Reza Ramadan, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Muara Angke, Jakarta Utara.
selamat bertugas kembali rizal
Saya.